Panitia Kerja Komisi 8 DPR RI dan Kementerian Agama menyepakati kenaikan biaya penyelenggaraan ibadah haji pada tahun 2017.
Kenaikan biaya ini untuk menyesuaikan sejumlah fasilitas yang akan diterima oleh jemaah.
Tahun 2016 lalu, biaya ibadah haji yang dibebankan kepada jemaah sebesar Rp34.641.304.
Sedangkan pada 2017 naik menjadi Rp34.890.312.
Untuk mensubsidi sisa biaya haji, pemerintah telah mengalokasikan dana sebesar 5,4 triliun.
Menurut Ketua Komisi 8 DPR, Ali Taher Parasong, kenaikan ini untuk memperbaiki fasilitas tenda pemondokan dan jatah makan jemaah selama di pemondokan.
Komponen direct cost penyelenggaraan haji, ibadah haji tahun 1438 Hijriah.
Garis miring 2017 Hijriah, rata-rata per jemaah, saya ulangi, rata-rata per jemaah.
Untuk direct cost adalah sebesar Rp34.890.312.
Sebelumnya pemerintah mengusulkan biaya ibadah haji yang dibebankan kepada jemaah sebesar Rp35,7 juta.
Terkait kuota haji, pemerintah akan memberangkatkan 204.000 jemaah reguler dan 17.000 jemaah haji khusus pada musim haji 2017. Akbar Junisa, CNN Indonesia.